Hingga Sabtu petang, Komisi Pemilihan Umum RI telah mengesahkan rekapitulasi suara nasional di 32 provinsi.
Hasil rekap Pilpres di Provinsi Sulawesi Tengah, pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Gibran unggul.
Total ada 1.756.761 suara untuk pemilihan presiden dan wakil presiden 2024.
Prabowo dan Gibran unggul dengan perolehan suara 1.251.313 suara, diikuti pasangan Anies Muhaimin dengan 386.743 suara.
Serta pasangan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD dengan perolehan 160.594 suara.
3 1 6 0 5.
594.